Berhenti di sini?
Gue mau mampir ke tempatnya Ani dulu.
Gue mau minta maaf soalnya udah bikin dia telat melamar kerjaan.
Kau tahu macam-macam sama siapa?
Duduk kau, duduk. Hah? Macam-macam kau.
Akhirnya ketangkep juga tuh penipu.
Mau kau apakan dia?
Saya paling kesel sama penipu.
Sama, Po, saya juga kesel.
Centongin aja, Pok.
Kata bapak saya, kita tidak boleh main hakim sendiri.
Kalau main hakim sendiri emang nggak boleh.
Kita kan banyak berame-rame.
Belum, belum, belum, Bang.
Eh, lo nggak usah nyela omongan temen gua.
Maaf bang, silakan diterusin.
Udah, Din.
Sekarang kau bawa dia sama motornya ke kantor polisi.
Jadi beli motor gue.
Kau juga tak jadi pinjam sama aku.
Anterin gue ke bengkel ngambil motor.
Pak, kasih aku.
Gua yang nyariin buahnya.
Kagak ada sopannya amat sih lu.
Itu yang sebelumnya.
Kau tak perlu khawatir sama aku.
Kalau kau setuju penawaranku.
Aku akan datang ke tempat kau.
Iya, pasti aku datang.
Pacar tak pernah ingkar janji.
Antar aku ke Jalan Haji Sueb.
Abang jauh banget.
Saya kagak berani, takut ditilang.
Helmnya juga cuma satu.
Mak, kau tak perlu takut.
Aku ini banyak kawanku polisi.
Keponakanku pun polisi.
Tak perlu khawatir.
Naik dah.
Kau ke mana kau?
Waktu kita rame-rame mengejar penipu itu.
Tak kulihat kau.
Penipu apaan? Kapan, Bang?
sudah berlalu itu
Malas aku.
Babe mau nyobain?
Boleh satu ya?
Masuk dulu ya.
Beh, Tati juga pulang ya.
Takut dicariin Bang Ojak.
Di dalam.

Gua ngerjain.
Terus.
Alhamdulillah.
Akhirnya.
Lagi. Berarti gue
Bisa nganter jemput.
Lagi. Kalau.
Ngantar jemput Neng Ani. Itu namanya.
Lu bukan bantuin, lu ngancurin.
Karir cinta gue. Berarti.
Untuk urusan cinta kita senasib.
Tos dulu ah.
Kalau buatan si Mai.
Enak aja dah.
Biaya servisnya berapa?
1.300.000. Apa?
Dia udah denger, Bang.
Itu dia kaget.
Dia bener. Jadi gimana?
Mau bayar apa enggak?
Saya bayar tapi setengah dulu ya.
Sisanya besok. Ya udah.
Besok ya. Kalau udah pada setuju.
Tos dulu dong.
Berhenti di sini?
Kamu gak ngojek?
Gue mau mampir ke tempatnya Ani dulu.
Gue mau minta maaf soalnya udah bikin dia telat melamar kerjaan.
Rumahnya Neng Ani tuh di sini.
Gue nemuin rumahnya Ani.
Itu penuh dengan perjuangan dan doa.
Cuma gue yang tahu rumahnya.
Rumahnya Ani bukan yang di sini.
Saya nggak jadi manggil dua-duanya deh. Mari.
Nggak lagi kenapa-kenapa. Neng mau ngojek apa mau tahu saya kenapa?
Sebelum saya ngojek, saya mau tahu dulu tukang ojeknya itu waras apa enggak.
Lu sengaja mau nyelakain gue?
Kalau nggak sengaja, kenapa lewatin gajukan?
Soalnya jalanannya emang ada gajlukannya, Mak.
Belok sini, belok sini, belok sini, belok, belok.
Lo tunggu gua ya.
Ada apaan, Mak?
Kenapa rantang makanannya lo tinggal?
Udin mau makan di warung aja, Mak.
Lo udah gak hargain gue.
Udin ngehargain emak.
Kalau lo ngehargain gue, kenapa rantang makanannya lo tinggal? Nih.
Kalau lo nggak ngeledek kenapa nyengir?
Maaf, nggak sengaja.
Maaf, ongkosnya pas, jadi nggak kembali.
Saya juga nggak minta kembaliannya.
Tadi pas saya bilang terima kasih, Mbak bilang kembali.
Oh, maksudnya saya terima kasih kembali.